Bunda mohon, jangan ajak Rakamu. Bunda, ayo. Ikut juga tidak? Ayo Raka, ayo Raka. Ayo Raka, ayo.
Ayo. Putraku Walangsungsang, kembalilah nak. Kembalilah bersama ibunda. Jangan ikut dengan Selasi.
Kembalilah bersama ibunda, Nak. Ayo. Saya dimarahin.
Kamu sedang berada di dalam kerajaan. Jangan takut. Aku tidak akan menyakitimu. Justru aku akan
Menikahkanmu dengan putriku. Menikah? Ya.
Apakah putrimu cantik seperti kamu? Tentu saja, putriku cantik sepertiku.
Akhirnya saya bisa kawin dengan cewek cantik ya. Apalagi dengan ratu atuh. Dayang, Dayang.
Cepet Dayang bawa ka dieu. Iya, Ratu. Dayang, cepat bawa putriku kemari. Baik, Ratu.
Kenapa Paman Balapati belum datang juga? Ke mana dia?
Mengapa lama sekali, Paman? Maafkan saya, Raden. Sangat sulit mencari hewan di sekitar sini.
Buatlah api unggun untukku.
Dan bakar hewan itu.
Aku sangat lapar.
Kamu boleh menyuruh.
hai bengkel untukku
Cepat atuh mertua. Sabar sedikit ya. Kalau aku nikah sama.
Putri Ratu, pastinya aku bisa nanti jadi raja. Itu calon istrimu sudah datang.
Alim ah. Alim ah. Tidak. Bung. Tidak alim, bung ah. Tidak. Tidak. Mau ke mana kamu? Nggak mau atuh. Kamu tidak punya pilihan.
Lain selain menikahi putriku.

Nimas.
Rara Santang tidak kita temukan. Iya, Senopati Sancang Lodaya. Kita sudah
Cari ke mana-mana. Nimas Rara Santang belum ditemukan. Hampir semua.
Di sekitar kota raja ini sudah kita cari.
Tapi kita tidak menemukannya.
Apa yang harus kita lakukan?
Apakah kita harus lanjutkan pencarian ini?
Tidak usah Saseng Lodaya. Sebaiknya kita kembali ke istana. Kita laporkan ke
Gusti Prabu Siliwangi. Biarkan beliau yang memutuskan.

Kita mau ke mana, Selasi?
Di situ tempatnya indah.
Ayo temenin aku.
Kalian mau ke mana?
Aku mau ajak Raka ke sana, Bunda.
Tempatnya indah sekali.
Jangan ajak Raka.
Ikut juga tidak?
Kembalilah bersama ibunda.
Jangan ikut dengan Selasi.
Kembalilah bersama ibunda, Nak. Ayo.
Selasi, Bunda mohon jangan bawa rakamu.
Putraku bangun, Nak.
Putraku bangun, jangan tinggalkan ibunda.
Ibunda tidak sanggup kehilangan putra putri Ibunda.
Ibunda sayang pada.
Bangun, bangun.
Bangunlah, bangun.
Jangan tinggalkan ibunda.
Ada apa, Raden?
Kenapa Raden jadi murung kayak begini?
Tiba-tiba saja, Paman.
Aku teringat dengan Raka.
Mudah-mudahan saja tidak terjadi apa-apa dengan dia.
Alhamdulillah nih Mas.
Nimas sudah kembali.
Kami baru saja kembali.
Kami ditugaskan untuk mencari Nimas.
Dan kami hampir saja putus asa.
Karena kami tidak menemukan Nimas.
Terima kasih, Paman.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Aku kembali ke istana dalam keadaan sehat.

Siapa yang membebaskan Nimas?
Yang membebaskanku adalah Paman Amuk Marugul.
Kalau begitu, saat kami sedang bertarung melawan Mahesa dan Buto Ijo.
Sebenarnya Prabu Amuk Marugul datang dan membebaskan Nimas Rara Santang.
Tapi mengapa dia tidak memunculkan diri?
Bukankah dia juga sudah tahu kalau Gusti Prabu Siliwangi mengutus kami?
Apa maksud dari semua ini?
Jadi sebenarnya Paman Senopati.
Dan Syekh Guru Nurjati ditugaskan untuk mencariku.
Kami pergi atas perintah Gusti Prabu Siliwangi.
Nimas kembali dalam keadaan sehat walafiat.
Dan tidak ada kekurangan satu apa pun.
Hal itu yang lebih utama bagi kita semua.
Bagaimana kondisi Raden Walang Sungsang?
Keadaan Raka Walangsungsang semakin memburuk.
Kita semua masih menunggu kepulangan Rai Kian Santang.
Atau Rai Surawisesa.
Tabib istana sudah menetapkan batas.
Dua kali matahari terbenam.
Dan jika Raka Walangsungsang belum juga mendapatkan obatnya.
Nimas, jangan khawatir.
Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala.
Dan mereka akan berhasil membawa obat itu.
Kami ingin menjenguk Raden Walangsungsang.